Terima kasih Anda masih di Tech News.
Hari Raya Idul Fitri nih, Lebaran sebentar lagi.
Selain pakaian, apa Anda juga sudah siap-siap berburu smartphone baru?
Jika melihat banyaknya produk smartphone yang masuk ke Indonesia di kuartal awal tahun ini,
Berikut kami sudah merangkum nih fakta-fakta terbaru mengenai industri pasar smartphone di tanah air.
Yang ternyata Indonesia menjadi ladang paling subur para produsen smartphone untuk kawasan Asia Tenggara.
Nah, ada beberapa alasan yang mendorong pertumbuhan pasar smartphone di Indonesia.
Terutamanya dari pertumbuhan ekonomi dan juga gaya hidup.
Kita lihat bersama, Indonesia sebagai ladang subur bertanam smartphone.
Bukan lagi bertanam tumbuh-tumbuhan atau buah-buahan ya.
Kita lihat dari yang pertama.
Yang pertama, firma riset Canalys mencatat pertumbuhan pengapalan smartphone di Indonesia pada tahun 2018.
Total smartphone yang berhasil dikapalkan di Indonesia sebesar 38 juta unit.
Nah, dari fenomena
Sebenarnya hal apa yang mempengaruhi perilaku pembeli di Indonesia?
Mari kita lihat slide selanjutnya.
Perilaku konsumen yang konsumtif, aduh ini udah bukan rahasia umum ya.
Memang depresiasi mata uang domestik terhadap dolar sejatinya tak hanya terjadi di Indonesia.
Namun menurut Canalys, ekonomi Indonesia ini terbilang cukup kuat dibandingkan dengan negara lain.
Sehingga pertumbuhan smartphone tetap melaju kencang begitu.
Dan yang selanjutnya kita lihat lagi.

pertumbuhan smartphone di indonesia
Yang terdapat di mana-mana, raksasa mesin pencari informasi Google misalnya.
Melakukan riset ketika Ramadan.
Nah, salah satu pihak Canalys juga menjabarkan hal ini diketahui dari penjualan flash sale.
Yang dilakukan sejumlah e-commerce yang turut mendongkrak pertumbuhan pasar smartphone di Indonesia.
Smartphone jenis apa saja yang paling diminati, yang paling laku sama masyarakat Indonesia?
Kita lihat nih, yang laris manis di Indonesia, ternyata inilah 5 besar penguasa pasar smartphone di Indonesia.
Berdasarkan market share di kuartal 4.
Dengan pengapalan smartphone sebesar 9,5 juta units.
Apple ternyata udah tidak terlalu banyak peminatnya ya.
Jadi ini ada 5 besar ponsel terbanyak yang digunakan masyarakat Indonesia.
Nah, dari keseluruhan penjabaran ini,
Tentunya hal yang tidak mengejutkan yakni fakta bahwa orang Indonesia ini.
Saya, Anda, semuanya punya perilaku konsumtif.
Sehingga hal inilah yang dijadikan ceruk perusahaan smartphone berbondong-bondong untuk memasarkan produknya.
Bahkan seorang analis industri tech and telco Google Indonesia menyatakan.
Orang Indonesia yang punya uang lebih cenderung fokus pada kebutuhan tersier seperti handphone.
Daripada primer dan juga sekunder.